Korespondensi CNN Indonesia Arman Helmi di kawasan Riung Gunung Bogor, Jawa Barat saat ini.
Arman, terhitung sejak 7 Januari kemarin kan jalur menuju kawasan puncak ini ditutup ya sampai dengan 10 hari.
Cukup lama waktunya Arman. Seperti apa sih dari yang Anda lihat sampai dengan siang hari ini?
Suasana untuk menuju jalan ke kawasan Puncak sejak Anda pantau sejak pagi tadi?
Reinhard, berbicara soal dampak ya, saya sejak tadi melakukan perjalanan dari Jakarta.
Menuju ke kawasan Puncak Bogor, hal yang paling mengesankan menurut saya adalah kondisi lalu lintas.
Yang bisa dikatakan sangat lengang seperti itu. Jadi sebenarnya ini bagi warga yang mungkin akan beraktivitas.
Menuju ke Bogor bisa mempergunakan lengangnya jalan untuk menuju ke Bogor seperti itu.
Namun tetap harus waspada atau tetap harus hati-hati karena memang kelengangan atau kesepian jalan ini ya.
Kesunyian jalan ini hanya sampai pada jalan raya menuju ke kawasan Gunung Mas maksud kami.
Nah, setelah kawasan wisata Gunung Mas sudah mulai adanya tanda ataupun juga tanda waspada.
Atau juga tanda peringatan bagi para pengunjung atau bagi para pengendara lalu lintas.
Karena setelah itu sudah mulai dilakukan pengerukan ataupun juga proses pembersihan sisa-sisa.
Atau puing-puing longsor kemarin bisa saya perlihatkan di sebelah saya.
Saat ini adalah tebing yang kemarin sempat longsor begitu Reinhardt, dan saat ini sedang dikeruk seperti itu supaya tidak terlalu
Curam. Ya, ini salah satu tebing di Jalan Raya Ciawi Cianjur yang sudah dilakukan pengerukan beberapa jam yang lalu.
Sejak tadi pagi sekitar mungkin kira-kira pukul 8 pagi. Kemudian juga di belakang saya saat ini sedang ada.
Pengerjaan ya ini bisa dikatakan semacam apa ya, pembatas jalan yang kemarin juga sempat longsor.
Ini ada beberapa petugas dari Kementerian PUPR, mereka bekerja sejak pagi untuk membersihkan dan juga mengatur ulang dan menata.
Kembali pembatas jalan seperti ini yang kemarin sempat longsor seperti itu, Reinhardt.
Ya, kalau kita lihat ini memang 10 hari ditutupnya jalan oleh Direktorat Perhubungan Darat dan juga dari aparat kepolisian juga.
Saya rasa tidak begitu kurang lama seperti itu karena memang melihat pengerjaan ini tidak hanya waktu 2-3.
Hari begitu selesai, tapi mungkin bisa akan memakan waktu lebih daripada itu. Nah, ini tentu saja bisa kita lihat akan banyak.
Menguras tenaga dan juga akan membuat jalur ke arah puncak sampai ke kawasan Riung Gunung itu masih belum bisa dilewati oleh kendaraan seperti itu.
Sejauh ini yang saya lihat yang hanya bisa dilewati oleh kendaraan atau pengendara sepeda motor seperti itu. Sejauh ini saya belum pernah melihat adanya mobil ataupun juga kendaraan roda 4 yang melintas di jalan raya ini.
Tadi saya sempat ngobrol-ngobrol bersama salah satu petugas dari Direktorat Perhubungan Darat. Mereka mengatakan bahwa mereka memperkenankan atau diperbolehkan hanya kepada sepeda motor dulu.
Karena memang sewaktu-waktu jalannya bisa ditutup dan sewaktu-waktu takutnya akan ada tanah longsor yang akan turun pada saat mereka melakukan pengerukan seperti itu, Reinhardt.
Dan sejauh ini bisa saya informasikan kalau misalnya, ya Reinhardt.
Tadi Anda katakan memakan waktu bisa lebih dari 4 hari begitu ya, karena kan juga jalur ditutup sampai dengan 10 hari.
Apa sebenarnya, Arman, kendala dari para pekerja di sana ketika harus memperbaiki jalur yang tempat Anda melaporkan saat ini?
Apakah mungkin di tengah cuaca yang saat ini juga masih sering hujan, ini juga menjadi kendala dari para pekerja untuk bisa menyelesaikan pengerjaan sisa-sisa longsor yang terjadi di puncak?
Ya, betul sekali Reinhardt. Memang faktor cuaca sangat mempengaruhi pekerjaan dari para pekerja ini karena memang ya kalau saya melihat ini memang sangat berbahaya sekali ya, jalan yang benar-benar patah karena longsor seperti itu.
Nah, ini kalau misalnya ditambah dengan hujan, bisa-bisa tanah atau struktur tanah di sini semakin lapuk dan.
Ya, pekerjaan mereka tentu saja belum akan selesai begitu saja dan akan memakan waktu mungkin lebih lama lagi.
Nah, ini faktor cuaca juga faktor struktur tanah yang mungkin sangat terjal, Reinhardt, sehingga mereka juga harus ekstra hati-hati karena mereka memang harus turun sampai ke bawah sana untuk menyelesaikan perbaikan-perbaikan ini seperti itu.
Dan sekali lagi tadi juga polisi menghimbau agar supaya masyarakat masih tetap bisa berwisata ke kawasan Puncak, namun hanya diperbolehkan hanya mengunjungi Taman Safari Cisarua sampai dengan kawasan Gunung Mas seperti itu.
Namun untuk naik ke atas lagi ke kawasan atau ke kompleks Ciloto, Cijeruk, apalagi ke Riung Gunung, itu masih belum bisa diperkenankan karena memang kondisi yang terjadi di sana saat ini menurut petugas masih belum begitu kondusif untuk dikunjungi oleh wisatawan.
Baik, terima kasih Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia langsung dari kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.